Gaji para pekerja mulai dari PNS, swasta hingga pegawai mandiri akan dipotong sebesar 3% tiap bulan untuk tabungan perumahan rakyat atau TAPERA.
Berikut tanggapan masyarakat terkait kebijakan Tapera.
Setuju sih, karena kan itu opsional ya.
Dan kita juga nggak tahu nih bakal dapet atau enggak kan rumahnya.
Jadi enggak sih, enggak efektif juga gitu.
Untuk berita-beritanya sih masih simpang siur kali ya atau gimana ya.
Saya masih 50-50, soalnya saya belum baca lebih lengkapnya regulasinya gimana.
Harusnya ada penjelasan yang lebih lengkap tentang Tapera ini. Gitu.
Pendapat saya kurang setuju ya, karena menurut saya regulasi yang diterapin sama pemerintah itu masih belum jelas kayak disampaikannya ke kita.
Terus 3% itu cukup besar juga dan kayak ekonomi keluarga masing-masing kan gak ada yang tahu juga ya.
Jadi menurut saya nggak bisa main dipukul rata 3% gitu aja sih.